Realisasi vaksinasi di Sumatera Barat menjadi sorotan, bahkan laju vaksinasi lansia menjadi salah satu yang terendah di Indonesia.
Bagaimana upaya otoritas di Sumatera Barat untuk mempercepat laju vaksinasi di sana?
Kami bahas pagi ini dengan Bapak Jasman Rizal, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 di Sumatera Barat.
Selamat pagi, Pak Jasman.
Selamat pagi, Pak Aldi ya.
Oke, Pak Jasman, sampai saat ini sudah sejauh mana capaian realisasi target vaksinasi bagi lansia di Sumatera Barat?
Apakah sudah ada perkembangan yang signifikan?
Kita jujur ya, persoalan vaksinasi lansia kita di Sumatera Barat ya rendah.
Kita berupaya cara bermacam program, macam inovasi kita lakukan.
Saat ini sampai kemarin untuk vaksinasi pertama saja kita masih.
Kemudian vaksinasi kedua kita Mas Juli.
Ini juga kita.
Seperti disampaikan tadi, kita lagi memutar otak bagaimana caranya.
Karena ini juga menyangkut dengan budaya, dengan masalah berita-berita hoax, beredar.
Termasuk juga ada keengganan masyarakat itu membawa ke sentra-sentra vaksin.
Makanya kita juga sekarang lagi mencoba.
Upaya untuk door to door.
Dengan ada mobil yang disediakan.
Kemudian juga kita mendorong bupati wali kota, kabupaten kota.
Kita dapat memberikan, melakukan semua upaya.
Saya anggap penting dan perlu.
Kita terutama lansia itu dapat divaksin.
Kan bukan hanya lansia ya, kita istilahnya juga masyarakat rentan.
Jadi saya juga mengupayakan semua tokoh-tokoh masyarakat, agama, adat.
Dan juga institusi informal yang ada di kabupaten kota.
Ada di Sumatera Barat itu kan ada istilahnya nagari.
Nagari itu hampir sama dengan desa, tetapi tidak desa.
Gitu. Dia misalkan padat.
Masyarakat rendah dalam di Sumatera Barat.
Sampai ke masjid-masjid.
Sampai ke tempat-tempat yang dianggap apa ya.
Bagaimana Pak Jasman, Satgas COVID-19 di Sumatera Barat ini membendung hoax yang mungkin terbentuk di Sumatera Barat ini lewat berbagai kegiatan-kegiatan kemasyarakatan di sana.
Bagaimana kemudian bisa menjadikan tokoh agama, tokoh masyarakat ini menjadi agent bagi Satgas COVID-19 untuk mau meminta warga masyarakat di Sumatera Barat ini untuk mau divaksinasi?
Karena kita ketahui.
Bahwa tokoh agama, tokoh adat di Sumatera Barat ini memiliki peran penting bagi masyarakat.
Kita telah berupaya ya.
Apalagi dengan adanya Perda AKB, adaptasi kebiasaan baru Sumatera Barat.
Itu telah kita upayakan melibatkan semua stakeholder, semua institusi kemasyarakatan.
Tetapi itu tadi, ya memang kenyataannya kita berharap ini tergantung semuanya sebetulnya ya.
Sebetulnya kita ingin sangat.
Itu adalah pemerintahan itu.
Mulai dari bupati, camat, dan juga wali negarinya.
Bagaimana kita bersinergi semua, termasuk kita dari provinsi mendorong itu.
Malah itu Pak Gubernur telah tiga kali mengirim surat kepada Bupati Wali Kota.
Agar satgas-satgas yang ada di kabupaten kota segera bergerak.
Maka kami telah membuat tim ya di provinsi untuk melakukan evaluasi.
Malah evaluasi kita rutin kita lakukan.
Minimal itu sekali.
Seminggu antar dinas kesehatan.
Malah antar dinas kesehatan kita hampir tiap hari ya.
Hasil evaluasi tersebut apa yang menjadi penyebab utama lambatnya vaksinasi di sana, Pak?
Ya, pertama itu karena adanya pengaruh ya dari.
Malah ada namanya ke masyarakat kampung kita.
Yang kadang-kadang itu susah untuk memberikan.
Masukan.
Kita telah berupaya melakukan sosialisasi.
Melalui mendorong pemerintah kabupaten kota.
Ya, itu tadi.
Karena bagi mereka masyarakat itu apa yang mereka pertama mereka dapat, yaitu mereka percaya.
Nah, mungkin itu selama ini banyak masuk hoax hoax.
Sokok bersama mereka.
Nah, itu lagi yang kita clearkan bersama-sama.
Sekarang ini kita sudah mulai jalan.
Bagaimana supaya ini juga kita akan melibatkan.
TNI Polri udah jalan ke mana mana.
Malah sampai ke Babandiktimas.
Kemarin juga dari apa malah dengan kapal kapal perang ya.
Juga itu untuk bersama-sama.
Dan kita memberikan rasa aman dulu pada masyarakat itu.
Nah, memberikan rasa aman itu yang penting sekarang.
Itu kepada mereka bahwa ini halal.
Ada efek samping.
Nah, itu yang dua hal ini sebetulnya.
Halal dan efek samping.
Itu yang perlu kita berikan penekanan kepada masyarakat.
Pak Jasman, mungkin melalui layar CNN Indonesia pada pagi hari ini bisa menegaskan kembali.
Hoax-hoax apa saja kemudian yang timbul di Sumatera Barat terkait vaksinasi ini?
Dan bisa ditegaskan oleh Satgas di Sumatera Barat bahwa hal-hal yang tersebar beredar tersebut adalah hal yang hoax.
Seperti secara umum kita telah sampaikan juga dalam berbagai kesempatan, dalam pengumuman.
Media-media ada Sumatera Barat.
Bahwasanya vaksinasi itu tidak bahaya, aman, dan halal.
Kalau memang ada informasi-informasi tentang hoax, mari bersama-sama.
Kita klarifikasi, kemudian kita bentuk posko pemberian informasi itu kepada masyarakat.
Nah, ini yang kita dorong sekarang itu.
Di kabupaten kota, satgas-satgasnya membuat posko-posko dengan melibatkan semua institusi informal yang ada.
Agar masyarakat kita bisa tervaksin.
Jadi bagaimanapun juga hoax.
Ini memang kita tutup satu akan muncul 10.
Kita tutup 10, dia muncul 100.
Tapi di sanalah.
Kecerdasan kita bagaimana berita-berita hoax ini bersama-sama kita berantas dengan penuh.
Bersemangat lah gitu ya.
Karena bagaimanapun kita melihat sekarang itu memang pengaruh hoax ini luar biasa sekali.
Ada yang mengatakan setelah divaksin 2 tahun setelah itu kita mati.
Ini adalah pembunuhan massal, pelan-pelan, macam-macam lah.
Padahal kita sampaikan kepada masyarakat.
Kita ini sebetulnya sudah akrab dengan vaksin.
Mau menikah kita divaksin.
Malah kita mau ke Tanah Suci Mekah.
Mana anak lahir divaksin.
Pada saat kita divaksin COVID, kita ketakutan gitu.
Padahal sama semua.
oke penangkalan hoks ini jadi salah satu tantangan ya
Yang perlu kita jelaskan kepada masyarakat.
Menyebarnya di mana Pak ini hoax hoax yang beredar paling banyak?
Kalau kita lihat masyarakat pertama munculnya mungkin di grup apa ya, medsos ya, termasuk WhatsApp.
Kemudian dari mulut ke mulut.
Maklumlah masyarakat ini.
Kan dia mereka kadang-kadang masyarakat yang lansia itu.
Di atas 50, kita mereka itu kan bukan kaum milenial lagi.
Kadang-kadang mereka dapat berita itu langsung men-share.
Main share kemudian dari mulut ke mulut.
Nah, mereka tidak bisa mencerna apakah itu apa iya apa tidak.
Itu tergantung juga apa ya salah.
Kecerdasan kita bermerek.
Yang kita harapkan hoax ini tidak berkembang di kegiatan-kegiatan masyarakat ya.
Ataupun kegiatan-kegiatan keagamaan di sana ya.
Pak Jasman, terkait dengan vaksinasi terhadap lansia sendiri saat ini,
Target harian yang ingin dicapai oleh Satgas COVID-19 untuk mempercepat vaksinasi terhadap lansia di Sumatera Barat bagaimana?
Jadi karena sekarang itu target kita sebetulnya untuk lansia itu adalah 489.575 orang ya.
Baru itu kita tercapai untuk vaksinasi pertama.
Kemudian vaksinasi kedua masih 25 ribu.
Nah, ini yang perlu kita kejut lagi.
Ada yang sudah divaksin.
Yang kedua nggak mau lagi dia.
Dulu itu mengantuk.
Ada yang demam katanya. Jadi.
Jadi kadang-kadang kita juga memberikan.
Pencerahan kepada masyarakat.
Memang kalau vaksin yang apa itu memang ada yang efeknya demam.
Yang KIPI-nya tapi tidak ada yang membahayakan gitu.
baik baik terakhir pak
Perlu memang kerja keras kita termasuk juga.
CNN juga terima kasih kita.
Mudah-mudahan masyarakat Sumatera Barat nonton semua ya.
Pasokan cukup, Pak?
Pasokan vaksin sampai saat ini di sana?
Karena kan sempat juga terjadi adanya kekurangan pasokan vaksin.
Di Sumatera Barat saat ini apakah sudah tercukupi?
Sekarang itu vaksin kita di Sumatera sangat cukup.
Karena hampir tiap hari ada pasokan.
Berbagai tipe, merek.
Jadi nggak ada lagi kita kekurangan vaksin.
Cuma malah sekarang itu kita.
Dan kita terima kasih ya.
Kemudian juga organisasi masyarakat.
Media-media juga di Sumatera Barat.
Cuma yang jadi kendala kita memang masalah vaksin.
Vaksin kita yang di lansia ini.
Dan semua kita telah bergerak untuk itu.
Baik, harus ditekankan.
Kembali kepada seluruh lansia.
Yang ada di Indonesia termasuk Sumatera Barat.
Tentunya bahwa vaksin ini aman, tidak.
Tidak berbahaya dan juga halal.
Terima kasih Pak Jasman Rizal.
jurubicara satgas penanganan covid sembilan belas sumatera barat
Atas waktunya bersama CNN Indonesia pada pagi hari ini.
Selamat pagi Pak Jasman, salam sehat.